Jangan marah-marah, nanti puasanya batal. Masuk neraka loh. Ya Allah. Aduh, pakai tutup lagi. Mbak, maaf numpang nanya. Iya, Mas. Kalau bengkel tambal ban daerah deket
Maaf banget ya. Iya, Mbak. Oh, seperti itu.
Beli gula merah aja lamanya kayak ngantri sebangko murah.
Ojak tadi nganter langganan dulu, Mak.
Kalau urusan kolak selesai.
Kata Pak Ustadz, kalau marah-marah di bulan puasa nanti puasanya batal.
Kalau nggak ada lagi, ojak mau balik lagi ke pangkalan.
Apaan lagi, Mak? Kan udah semuanya.
Belum, daun pandan.
Lu cari sono, minta sama tetangga yang punya.
Kalau emang kagak mau nyari ya udah.
Mak aja yang nyari.
Mah, Bang Ojak mau kok.
Poleha, ojak nih.
Kagak nyaut.
Ojak tadi udah manggil Poleha.
Cuman Poleha nggak nyaut.
Nih minta daun pandannya.
Kalau gue jawab, sholat gue batal.
Nih, dengerin baik-baik ya.
Pertama, cairin dulu gula merah dengan rebusan air secukupnya.
Abis itu campurin gula pasir.
Masukin air, pisang tanduk, dan rebus sampai pisangnya berubah warna.
Berubah jadi warna apa, Mak?
Di sini kagak dikasih tahu berubah jadi warna apaan tuh pisang.
Nanti kalau berubah jadi warna hitam gimana?
Ini masih panjang lanjutannya.
Ya udah terusin, Mak.
Oh, seperti itu.
Tadi sampai mana nih?
Kan emak yang baca.
Jangan marah-marah, nanti puasanya batal.
Masuk neraka lo.
Nih, daun pandannya.
Atau pecahan kaca.
Ya nggak tahu.
Lagi puasa ya, Mas?
Sebentar ya, Mas ya. Lagi antri.
Gimana lagi, Po, yang ada, Po ya?
Di ujung jalan sana ada, Bang.
Persis di ujung jalan sono.
Enggak juga sih, sampai ujung jalan sana itu.
Abang tanya ke orang-orang.
Di mana ada warung dekat situ yang jual gas 3 kilo.
Itu namanya nggak tahu.
Mas Pur ngapain duduk di situ?
Udah tahu gasnya habis, kenapa kagak beli dari kemarin?
Tati nggak tahu, Mak, kalau gasnya habis.
Oh, seperti itu.
Makanya sering-sering ngecek, jadi kagak kayak begini.
Mau bikin kolak jam segini belum dimasak.
Tadinya gue cuma lewat doang.
Gue lihat pintu lo kebuka.
Ya, gua mampir aja dah sekalian.